Lihat kan, Ken? Serem kan?
Ada apaan sih?
Ken, rumah ini tuh bukan sekedar rumah yang cuma serem doang, Ken.
Rumah ini tuh angker. Angker, Ken.
Kata penduduk sekitar sini.
Di dalam rumah ini tuh ada.
Loh, iya iya dong, aku kamu jemput.
Masa aku ke sananya sama supir sih?
Kan kita mau makan siang bareng, Ter.
Oh gitu ya.
Aduh, sorry, sorry. Aku salah ngerti.
Kalau aku jemput kamu dulu kan nanti makannya terlalu sore, Angel.
Kalau gitu aku ke sana sama supir aja.
Kamu bilang kamu mau coba untuk sayang sama aku.
Tapi untuk jemput aku aja kamu gak mau.
Tapi aku akan sabar kok, Ter, nungguin kamu.
Aku akan tunggu.
Sampai kamu benar-benar
kok gak ada buksik
ter itu enak ya
Ter.
awak p gene
Kamu mau nyobain?
Wah, ini keren banget. Kalau aku pakai ini bareng Terry, pasti jadi serasi banget deh.
Mudah-mudahan Terry suka deh.
Ter, sini deh, Ter. Hah? Apaan? Lihat deh, Ter. Maksud kamu apaan? Kalau kita pakai ini berdua pasti serasi banget kan? Baju ini?
Serasi. Bukannya malah aneh ya? Aneh ya. Jadi nggak usah dibeli. Bukan gitu. Ya kalau kamu mau beli, ya beli aja.
Ya udah deh, tapi kamu pakai ya, Ter. Iya. Ya udah kalau gitu aku kasir dulu ya. Iya. Masa sih?
Tentang pacaran harus pakai baju yang sama. Aneh banget. Kalau aku pacaran sama Candy,
Apa akan ada kejadian aneh kayak gini ya? Ya ampun, kenapa aku jadi mikirin Candy lagi?
Sih, aku jalan sama Angela justru kan untuk ngelupain Candy.
Ya ampun, kok kalian bisa di sini juga sih? Coba-coba lihat deh. Pakaian kalian tuh serasi banget. Wah, aku yakin.
Kalian tuh pasti pasangan paling serasi di sini, ya nggak? Ya, benar. Eh, ya. Kalian berarti udah jadian ya? Belum lama kok, Ken.
Aku seneng juga kok. Makasih. Oh.
Iya deh, mulai sekarang aku titip kakak aku ke kamu ya. Jagain baik-baik. Iya, iya. Oh iya, satu lagi.
Kakakku ini suka ngamuk-ngamuk loh. Makanya hati-hati ya. Candy apaan sih ah? Tuh kan? Udah, Angel, pulang aja. Males diketawa-ketawain mulu deh. Iya udah. Iya duluan ya kan.

Tapi kenapa sih? Yang ada di pikiran gue tuh cuman Candy.
Gue tuh udah berusaha.
Buat ngelupain dia.
Dan gue juga udah ngasih perhatian ke Angela.
Maaf ya, Kak, harus ngerepotin Kakak kayak gini.
Soalnya Antoni emang sibuk banget sih.
Gak apa-apa kali, Ken. Itu kan emang tugas aku sebagai kakak kamu.
Nanti kalau kamu digaduhin cowok di jalan gimana?
Apalagi lewat jalan ini lagi, kan serem.
Emangnya ada apa dengan jalan ini?
Loh, emang kamu nggak tahu, Ken?
Atau apaan?
Emang kamu gak takut kan lewatin rumah itu sendirian?
Emang ada apaan sih di rumah itu?
Kayaknya perasaan setiap hari deh aku lewat situ nggak ada apa-apa kok.
Itu rumah kosong kan?
Yaudah, yaudah, kamu ikut aku. Ayo.
Lihat kan, Ken? Serem kan?
Emang ada apaan sih?
Ken, rumah ini tuh bukan sekedar rumah yang cuma serem doang, Ken.
Rumah ini tuh angker.
Kata penduduk sekitar sini.
Di dalam rumah ini tuh ada seorang penyihir.
Nah, penyihir itu tuh suka makan anak-anak, Ken.
Penyihir makan anak-anak.
Terus gimana nih?
Aduh, aduh, banget sih.
Emang enak.
Makanya jangan sok berani deh.
Eh, berani lagi, ha?
Ampun, ampun, Kian.
Sakit, sakit, sakit.
Aduh, sakit kan tapi.
Iya, ampun, ampun, ampun.
Jantung tuh hampir copot tau gak sih?
Gara-gara kamu tau gak?
Makanya jangan sok berani tahu.
Aduh, Ken, Ken, Ken, ampun.
Ken, kalau kayak gini kita.
Kayak beneran kakak ade ya Ken ya.
Iya, dan kamu tuh kakak yang super iseng.
Tahu nggak?
Ya kan namanya juga kakak cowok.
Jadi wajar lah kalau ngisengin adeknya.
Apalagi anehnya penakut kayak kamu.
Ih, kamu tuh bisa gak sih sehari aja.
Udah kita pulang yuk.
Aku masih berharap kalau aku itu bukan kakak cowok kamu, Ken.
Mendingan begini juga deh.
Daripada nggak bisa ngeliat kamu sama sekali.
Sih? Tangan kamu kok udah gak bisa digerakin
Aku juga nggak tahu, Prit.
Rasanya semakin berat.
Kayaknya cuma buang-buang duit Prita.
Nggak usah terapi lagi ya.
Antoni, kamu kok jadi putus asa gitu sih?
Saya mau ngasih lihat kamu buku lanjutan latihan untuk di rumah untuk Anthony.
Tunggu bentar ya, Tampan.
Jadi Antoni gak ada kemajuan karena mentalnya down, Tante.
Kemungkinan besar karena itu, Prita.
Apakah sehari-hari dia pernah mengalami sesuatu yang membuat dia terkejut?
Atau ada sesuatu yang membuat dia jadi nggak enak?
Perasaan aku sih nggak ada, Dok.
Tapi belakangan ini dia sering lesu.
Tapi aku kira dia cuma gak enak badan aja.
Antoni mengalami kemunduran bukan secara fisik saja, Prita.
Tapi terlebih karena psikisnya mendapat dorongan yang negatif, sehingga tidak ada kemajuan.
Otaknya seperti macet, sehingga tidak bisa mengkoordinir anggota-anggota tubuhnya.
Antoni, ada apa sebenarnya sama kamu?
Kamu lagi mikirin apa?
Aku harus bicara sama kamu, Antoni.
aku harus bicara sama kamu antoni